Selasa siang gempa kembali mengguncang Lombok.
Akibat gempa bermagnitudo
Murid Sekolah Dasar Negeri Nomor 2 Sembalun.
Kabupaten Lombok Timur berlari keluar.
Kelas menyelamatkan diri.
Kepanikan melanda Sekolah Dasar Negeri Nomor 2 Sembalun Lawang,
Kecamatan Sembalun, Kabupaten Lombok Timur, Selasa siang.
Murid-murid sekolah dasar ini berhamburan keluar.
Menyelamatkan diri begitu guncangan gempa melanda.
Menurut data dari BMKG Mataram,
Gempa bermagnitudo 4,6 terjadi pukul 9 waktu Indonesia Tengah.
Gempa berpusat di daratan pada jarak 4 km timur laut Lombok Timur.
Menurut data BMKG,
Gempa dirasakan di Kabupaten Lombok Timur dan Lombok Utara.
Dengan kekuatan 5 MMI, Lombok Barat dan Kota Mataram 4 MMI.
Dan Lombok Tengah 3 MMI.
Saat gempa terjadi, murid-murid sedang belajar di dalam kelas.
Mereka langsung berhamburan keluar begitu guncangan.
Sementara itu, kepala sekolah meminta orang tua.
Untuk menyelamatkan anak-anaknya agar tidak kembali trauma.
Karena gempa yang dirasakan hari ini cukup besar.

Sudah diambil oleh orang tuanya sendiri. Anak-anak sudah sepi. Hingga saat ini, belum ada laporan mengenai kerusakan yang terjadi.
Warga kembali melakukan aktivitasnya seperti biasa.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur.